Besok di DPP ya. Besok di Iya.
Nomor urut 1, nama partai politik.
Dua, Partai Gerakan Indonesia Raya.
Tiga, Partai PDI Perjuangan.
208.654.
7. Partai Gelombang Rakyat Indonesia.
8. Partai Keadilan Sejahtera.
9. Partai Kebangkitan Nusantara.
10. Partai Hati Nurani Rakyat.
11. Partai Garda Republik Indonesia.
12. Partai Amanat Nasional.
13 Partai Bulan Bintang.
11.283.160 suara.
15. Partai Solidaritas Indonesia.
1.955.154 suara.
17 Partai Persatuan Pembangunan.
24 Partai Umat.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 2.
Keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Besok di DPP ya. Besok di. Iya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui